Saudara, seorang calon haji dari embarkasi Surabaya bersama pendampingnya diturunkan di Bandara Kuala Namu Medan karena sakit.
Keduanya dijemput oleh PPIH Embarkasi Surabaya untuk diperiksa kesehatan.
Jemaah haji kloter 55 asal Blitar yang diberangkatkan ke Tanah Suci pada Sabtu lalu terpaksa mendarat di Bandara Kuala Namu, Medan.
Salah satu jemaah dari kloter 55 mengalami sesak nafas dan membutuhkan perawatan.
Bersama pendampingnya, jemaah tersebut diturunkan di Bandara Kuala Namu Medan dan dijemput untuk kembali ke embarkasi Surabaya.
Setelah dilakukan pemeriksaan dan dinyatakan sehat, keduanya akan diberangkatkan kembali ke Tanah Suci bersama kloter berikutnya.
Kita yang sekarang ini sedang kita jemput di bandara, yaitu dua orang jamaah.
Satu jamaah sakit diturunkan di Bandara Kuala Namo, Medan, dan alhamdulillah saat ini sudah layak terbang.
Yaitu kloter 55 dari Kota Blitar.
Hari ini kita sesak nafas, hari ini kita jemput ke bandara jam 10 pagi tadi.
Kemudian akan kita bawa ke sini, kita akan cek kesehatannya.
Tetapi keterangan dari dokter di embarkasi KNO Kuala Namu itu dinyatakan layak terbang.
Sehingga nanti kita tinggal mencari slot untuk penerbangan jamaah-jamaah yang saat sedang menunggu.